Minim bukti, lemah argumentasi.
Yang kata dia ada pencoblosan ulang hanya sekitar 2.000 TPS.
Yang nggak ada relevansinya juga dengan kami.
Ada pengurangan suara paslon mereka di berapa gelintir TPS, 4 atau 5 TPS.
Yang lainnya adalah lagi-lagi mendaur ulang persoalan pencawapresan Mas Gibran.
Which is pencawapresan Mas Gibran itu kan sudah nggak ada masalah sama sekali.
MK nggak, apa namanya, tidak menyebutkan putusan MK nomor 90 dibatalkan.
Kedua, ada putusan MK nomor 141.
Yang justru menguatkan bahwa di putusan MK nomor 90 itu tidak terjadi intervensi dan tidak mengakibatkan pelanggaran prinsip hukum.
Ada juga putusan DKPP.
Ya, yang mengatakan putusan MK itu apa namanya, putusan MK itu konstitusional.
putusan mk sembilan puluh konstitusional dan kpu terikat untuk melaksanakannya di tahun dua ribu dua puluh empat